Pihak Jasa Marga Tol Jakarta Cikampek bersama Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Resmi memberlakukan ganjil genap di gerbang tol Tambun, Bekasi.
Meski sudah diberlakukan, petugas kepolisian masih belum memberikan sanksi tilang bagi pengendara.
Senin pagi, petugas kepolisian dan Dinas Perhubungan yang berjaga di sekitar gerbang tol Tambun Bekasi
Meminta para pengendara mobil berplat nomor genap untuk memutar arah saat hendak memasuki gerbang tol Tambun Bekasi.
Hal ini dilakukan petugas lantaran pihak Jasa Marga Tol Jakarta Cikampek bersama Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Telah memberlakukan ganjil genap di gerbang tol Tambun, terutama yang menuju Jakarta.
Pada hari pertama pemberlakuan ganjil genap, pihak kepolisian belum memberikan sanksi tilang.
Hanya memberikan imbauan dan meminta pengemudi memutar arah.
Atau tidak memasuki gerbang tol.
Sanksi tegas berupa tilang rencananya akan diberikan mulai tanggal 17 Desember.
Atau 2 pekan pasca sistem ganjil genap diberlakukan.
Hari ini kami bersama BPTG sedang melaksanakan giat ganjil genap, tapi masih dalam bentuk sosialisasi.
Dalam arti mulai per tanggal 3 sampai dengan tanggal 17, bagi kendaraan yang tidak sesuai dengan ganjil genap, kita putar balikan.
Mungkin kita arahkan ke arteri Kalimalang maupun lewat.
Sekarang. Nanti setelah tanggal itu mungkin kita mulai melakukan.
Dengan diberlakukannya ganjil genap,
Diharapkan mampu mengurangi kemacetan di ruas jalan tol Jakarta Cikampek.
Selain itu, masyarakat juga diimbau agar beralih ke transportasi umum.
Dedy Beben, Bekasi.